Siska Rumondor, warga Jakarta Timur ini menginisiasi gerakan Bunda Milenial.
Gerakan tersebut mengajak masyarakat untuk menukar bendera merah putih yang telah rusak ataupun koyak dengan bendera merah putih yang baru.
Bendera baru yang akan ditukar dijahit sendiri oleh Siska bersama beberapa rekannya.
Gerakan ini pun bersifat non-komersial atau tanpa memungut biaya sepeser pun dari penukar bendera.
Digaungkan sejak awal Agustus melalui media sosial.
Peminat untuk menukarkan bendera sudah lebih dari 100 orang yang datang dari berbagai daerah.
Negara Kesatuan Republik Indonesia kita bisa jaga.
Salah satunya dengan cara yang sederhana.
Bela negara, mari kita pasang bendera merah putih.
Dengan cara yang benar.
Dan itu harus ditanamkan oleh siapa pun supaya generasi kita di bawahnya juga menghargai.
Semua perjuangan para pahlawan kita dari sejak zaman penjajahan.
Nyawa loh taruhannya.
Mengetahui gerakan tukar bendera dari media sosial,
Salah seorang warga Bekasi, Jawa Barat bernama Wiwit turut menukar bendera miliknya yang sudah koyak karena telah dikibarkan sejak setahun yang lalu.
Beli kan udah biasa.
Kita bisa beli.
Tapi kalau nuker itu kan program itu kemungkinan nggak banyak juga yang memiliki program itu.
Jadi saya sebagai sesama teman, saya juga simpati dengan Bunda Milenial ya.
Saya dukung programnya dengan saya menjadi pelaku di dalamnya, yaitu menukar bendera saya yang robek.
Gerakan menukar bendera ini hanya dilakukan melalui internet.
Mulai dari pengumuman hingga proses pengiriman benda.